Pantun kritikan dalam baliho ini terpasang di Desa Ngadimulyo,
Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Pemasangan baliho dilakukan oleh masyarakat karena kesal kepada pemerintah setempat.
Yang tidak segera melakukan perbaikan jalan.
Padahal kerusakan jalan milik kabupaten ini telah terjadi selama 8 tahun terakhir.
Mungkin protes lah gimana gitu.
Kalau kan mungkin dia ditanggapi terus ya itu pasang-pasang itu tulisan-tulisan gitu.
Ya, harapannya ya lekas diperbaiki agar ya jalannya mulus.
Merespons protes warga, Bupati Trenggalek Muhammad Nur Arifin meninjau lokasi jalan yang rusak.
Sekaligus menanggapi pantun kritik dengan pantun balasan.
Menurut Nur Arifin, rencana perbaikan jalan telah dianggarkan sejak 2012.
Tetapi batal terrealisasi akibat pengalihan anggaran untuk penanganan kasus.
Mungkin nanti per spot-spot yang berbahaya itu dulu yang kita coba amankan.
Seperti yang di tanjakan-tanjakan nanti kita minta PU dilihat lagi.
Nah, sehingga nanti kalau yang data-data yang seperti ini di induk nanti dilelang.
Yang penting yang bahaya-bahaya dulu.
Saya juga punya pantun.
Ning Ngadimulia jarene enek emas.
Warga Trenggalek jangan cemas.
Urusan dalan masio abot panggah tak urusi.
Kabupaten Cirebon, Jawa Barat ini tampak memprihatinkan. Salah satunya Jalan Nyi Gede Cangkring yang mengalami kerusakan.
udara di sekitar jalan dicemari debu dari serpihan jalan yang rusak
Jalan ini kerap mengakibatkan kecelakaan.
Kondisi cuaca panas, udara di sekitar jalan di
Dicemari debu dari serpihan jalan yang rusak. Oh, tiap hari lewat? Tiap hari, iya. Kondisinya gimana, Pak? Kondisinya kocak-kacik, Pak.
Sampai pinggangnya ini kepengen copot kayaknya.
Apalagi kena benturan jalannya yang bleng ini. Aduh.
Apalagi kalau hujan, musim hujan kan licin, Pak.
Anak sekolah yang mau.
Pemerintah Kabupaten Cirebon mengakui hingga saat ini ada sekitar 150 km jalan yang rusak di sejumlah ruas jalan kabupaten.
Keterbatasan anggaran, terutama pada fase awal pandemi, membuat dana untuk perbaikan jalan terbatas.
Uang yang dari APBD Kabupaten Cirebon ini itu dibagi-bagi.
Bukan untuk jalan semua.
Kalau jalan semua nanti bagaimana P3K.
Jadi kita bagi-bagi.
Karena ini memang ada pengaruh dari.
Dari adanya COVID.
Pemerintah Kabupaten Cirebon berjanji akan segera memperbaiki jalan yang rusak sepanjang 35 km tahun ini.
Sementara itu, sisanya akan dimaksimalkan pada 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.